Terkait dengan wafatnya ibunda dari Presiden Jokowi.
Di mana ratusan santri di Kabupaten Jombang, Jawa Timur.
Menggelar sholat gaib dan doa bersama untuk Ibunda Presiden Jokowi.
Para santri berharap presiden untuk tetap tegar di tengah ujian.
Salat gaib dan doa bersama digelar di Masjid Pondok Pesantren Al-Aqobah.
Desa Kuaron, Kecamatan Diwek, Jombang pada Kamis pagi.
Dipimpin pengasuh Ponpes, para santri menggelar sholat gaib.
Dengan merengangkan saf sebagai bentuk antisipasi COVID-19.
Sholat pengganti sholat jenazah ini dilakukan guna menghormati
Jasa mendiang Ibunda Presiden Sudjiatmi Notomiharjo.
Usai sholat, jemaah pun berdoa bersama.
Jokowi presiden kita karena sedang dalam ujian bangsa ini.
Kita berharap beliau tetap tegar.
Dan tetap fokus bahwa ini sebagai amal ibadah beliau.
Yang insya Allah seluruh apa yang dilakukan beliau untuk bangsa ini.
Menjadi amal yang muta'addiyah, amal yang fahalanya luar biasa.
Yang terkait dengan kehidupan masyarakat secara umum.
Sehingga pahalanya pasti juga akan sampai kepada ibunda tercinta ini.